Enggak. Enggak akan. Itu nggak boleh terjadi lagi.
Ternyata Bu Krisna ini orangnya cerdas ya. Cerdas. Berarti tidak akan lama lagi.
Ada ibu dijamret. Ayo kita tolong yuk.
Ibu nggak apa-apa, Bu. Loh, harusnya ibu yang tanya sama kamu, Lintang. Kamu nggak apa-apa? Saya nggak mau sampai ibu terluka, Bu.
Saya akan terus ngelindungin ibu.
Walaupun harus mengorbankan nyawa saya, Bu.
Terima kasih, Lin.
Ibu ambilkan air panas untuk kompres tangan kamu, ya.
Nggak usah, Bu.
Gak apa-apa gimana tangan kamu memar gitu?
Makasih ya, Bu.
Aku jadi berbaik hati sama Lintang ya.
Aku nggak boleh terperdaya dengan kebaikan dia.
Itu kan siluman.
Siluman yang sudah membunuh anakku.
Dia itu sengaja berbuat baik pada saya.
Dia juga yang menyewa perampok-perampok itu.
Ibu nggak apa-apa, Bu.
Saya nggak mau sampai ibu terluka, Bu.
Saya akan terus ngelindungin ibu.
Walaupun harus mengorbankan nyawa saya, Bu.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
saya lupakan ibu
Dari tadi kok diam aja?
Sama sekali nggak bicara apa-apa.
Aku ingat terus sama perempuan cantik itu.
Rasanya aku jatuh cinta sama dia.
Ya, mungkin terlalu cepat, Marni.
Tapi itulah yang aku rasakan.
Sejak ketemu dia,
Aku seperti menemukan sesuatu yang lain.
Aku seperti menemukan tulang rusukku yang hilang.
Ternyata Bu Krisna ini orangnya pinter ya.
Kita laksanakan rencana kita itu.
Sekarang juga boleh.
Mumpung adiknya nggak ada di sini.
Karena kalau adiknya ada,
Pasti akan merusak rencana kita.
Karena Neng, ibunya Krisna, ditawan Juragan Bronto.
Tapi untuk apa mereka menawan ibu?
Bapak juga nggak tahu, Neng.
Tapi yang jelas, Juragan Bronto menyuruh saya untuk menyampaikan ini ke Neng.
Supaya Neng sekarang juga datang ke rumah Juragan Bronto.
Ibunya Krisna pasti dicelakai, Neng.
untuk apa kamu menawan ibu
Apa masih perlu kamu bertanya kenapa?
Ya tentu saja.
Aku akan kasih tahu ibumu dalam keadaan baik-baik saja.
Dan ibumu akan aku lepaskan asalkan.
Kamu mau menikah denganku?
Kalau kamu menolak,
Nasib ibumu akan sama dengan nasib suamimu.
Kamu nggak perlu menjauh sekarang.
Aku akan kasih waktu 1-2 hari.
1-2 hari.
Saja.
Waktu kamu tidak boleh lebih dari itu.
Gini ya? Jangan-jangan ini emang akal-akalan nenek-nenek sihir itu. Oh, dia sengaja.
Aduh, aku harus cepet-cepet pulang.
Aku nggak bisa ngebiarin ibu disakitin Bronto.
Tapi aku nggak mungkin menikah sama dia.
Anak kamu itu semuanya.
Semuanya jadi kacau.
Dia adalah ibu dari suamiku.
Aku harus melindungi dia.
Tapi aku nggak bisa menggunakan kekuatanku.
Kalau itu sampai terjadi.
Aku harus menuruti kemauan Bronto.
Padahal kan ingatan Kak Krisna itu sudah hilang.
Tapi kenapa dia bisa jatuh cinta lagi sama Kalintang?
Ingat siapa dia?

Sudah beristri. Iya. Aku harus ngejaga kakak.

Dia untuk keluar.
Untuk ketemu sama Kak Lintang.
Itu nggak boleh terjadi lagi.
Ternyata Bu Krisna ini orangnya cerdas ya.
Berarti tidak akan lama lagi.
Lintang Putih akan berada.
Dalam pelukan saya.
Perempuan tolol yang sok baik itu.
Pasti rela melakukan apa saja.
Asal untuk menyelamatkan saya.
Apa ini, Juragan?
Itu hadiah dari saya buat Ibu.
Sebagai ucapan terima kasih.
Karena ibu telah menolong saya.
Semua ini untuk saya, Juragan? Semua.
Semuanya untuk ibu.
Dan masih banyak lagi yang akan menyusul.
Lebih banyak daripada yang pernah saya kasih ke ibu.
Terima kasih, Juragan.
Juragan memang baik.
Ini pasti Lintang Putih.
Ibu tunggu di sini.
Silakan masuk.
Bagaimana Lintang Putih?
Sudah ada keputusan buat saya?
Saya akan menuruti.
Asal bebaskan ibu.
Itu baru namanya calon istri yang baik.
Saya udah setuju.
Sekarang cepat bebaskan ibu.
Toh saya tidak akan mengingkari janji saya.
Gak apa-apa kan?
Terima kasih, Lintang.
Kamu telah menyelamatkan ibu.
Ibu sekarang sebaiknya pulang.
Jaga diri ibu ya.
Seandainya suamiku pulang nanti.
Tolong sampaikan maaf saya padanya, Bu.
Maaf karena saya nggak bisa menjaga kesetiaan. Hati-hati, Bu.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.